Kawasan Lembang, Jawa Barat diprediksi akan menjadi salah satu jalur mudik yang dipadati oleh kendaraan.
Selain dikenal sebagai lokasi wisata, jalur Lembang bisa digunakan oleh pemudik yang menuju Subang dan jalur Pantura.
Bagi Anda yang ingin mudik dari Kota Bandung menuju Kota Subang ataupun menuju jalur Pantura,
Namun tidak ingin melewati jalan tol, saya akan mengajak Anda untuk menyusuri jalur alternatif dari Bandung via Lembang untuk menuju Subang dan juga Pantura.
Selain Jalan Setiabudi Bandung yang merupakan jalan utama menuju Lembang,
Ada tiga jalur alternatif yang bisa dilalui, yaitu Jalan Kolonel Masturi, Maribaya, dan Dago.
Berjarak sekitar 14 km dari pusat kota Bandung, Jalan Kolonel Masturi bisa menjadi jalur alternatif menuju Lembang.
Kondisi jalannya pun cukup baik dengan marka jalan dan lampu penerangan yang tersedia di sepanjang jalan.
Selain itu, jalur ini biasanya menjadi pilihan terakhir pemudik karena jaraknya cukup jauh dari pusat kota Bandung.
Sehingga kondisi lalu lintasnya lebih lengang.
Namun perlu
Perhatikan, Jalan Kolonel Masturi memiliki medan yang menanjak, menurun, dan berbelok.
Jalur ini juga merupakan daerah rawan longsor, terutama pada musim hujan.
Jalur alternatif lain adalah Jalan IR Juanda, Ciumbuleuit, Punclut, dan Cijeruk yang langsung menuju Lembang.
Jalur ini cenderung lebih sempit dibanding Jalan Kolonel Masturi, tetapi memiliki karakter yang sama, yaitu menurun dan menanjak.
Memasuki kawasan pemukiman warga, jalan akan menyempit.
Selain itu, jalur via Maribaya bisa menjadi alternatif menuju Lembang.
Dari Bandung, pemudik bisa melalui Jalan IR Juanda, mengarah ke Jalan Dagogiri dan langsung menuju Maribaya Lembang.
Jalan ini pun sempit, menanjak dan menurun dengan sedikit berlubang serta penerangan yang minim di sepanjang jalan.
Ketiga jalur alternatif ini bisa digunakan jika Jalan Setiabudi mengalami kemacetan.
Untuk jalur Puncut Maribaya, jalur tersebut merupakan jalur alternatif tapi merupakan daerah wisata.
Baik yang datang dari arah Kota Bandung maupun yang datang dari arah Maribaya, Lembang.
Jalur tersebut adalah jalur wisata dan jalannya sempit.
Dan di sana ada batasan golongan kendaraan.
Untuk bus 3/4 ke atas itu tidak bisa, hanya untuk minibus saja yang bisa masuk ke jalur tersebut.
Dan saya sampaikan, saya himbaukan agar ekstra berhati-hati.
Selain jalannya sempit, jalur wisata itu tempat wisatanya cukup banyak.
Hindari perjalanan di malam hari, karena memang untuk penerangan jalan minim sekali.
Meskipun jalur alternatif ini cenderung sempit dan sulit dilalui,
Warga mengaku lebih memilih menggunakan jalur alternatif.
Biasanya kalau arahnya arah Punclut ya, Dago itu arah ke Lembang ya, ke atas Tangkuban Perahu.
Nggak ada lagi kalau ke sini ala Subang aja.
Kenapa nggak lewat Setiabudi aja, Pak?
Setiabudi kadang-kadang macet ya, penuh, terlalu penuh.
Kalau ke Lembang yang kalau jalan ke Setiabudi macet banyak ini, banyak tempat pariwisata.
Kalau mending ke sini ke Dago ke atas.
Meskipun demikian, sebelum memilih jalur yang akan dilalui,
Ada baiknya memantau situasi lalu lintas di jalur tersebut melalui media konvensional ataupun informasi dari internet.
Setelah melewati beberapa jalur alternatif dari Bandung menuju Lembang,
Kondisi jalur alternatif tersebut dalam kondisi baik dan siap untuk digunakan.
Namun jika Anda berencana untuk mudik pada malam hari,
Kepolisian sendiri menyarankan agar Anda tidak melewati jalur Punclut ataupun Maribaya.
Namun Anda harus melewati jalur Kolonel Matsuri atau Jalan Setiabudi Lembang.
Karena kondisi penerangannya cukup baik.
Tim Liputan CNN Indonesia.